Presiden Joko Widodo mengungkapkan Bandara Internasional Kertajati di Jawa Barat akan beroperasi penuh pada Oktober 2022.
Hal itu ditandai dengan beralihnya penerbangan pesawat jet dari Bandara Hussein Sastra Negara ke Kertajati.
Selain pesawat jet, Jokowi berharap perpindahan pesawat baling-baling maksimal berjalan setahun.
Nantinya dimulai bulan Oktober akan operasi penuh.
Artinya dari Bandara Husein Kertanegara akan digeser ke Kertajati, utamanya untuk yang pesawat jet.